Ah, enggak kok. Gue gak apa-apa.
Nathan, kalau lagi punya masalah, lo cerita sama gue.
Karena gak baik masalah dipendam sendiri, Nat.
Lo perhatian banget ya, Sal.
tidak tidak tidak
Kasihan tuh, cowoknya ganteng lagi.
Ibu, ibu, maaf Bu, kayaknya ibu salah paham deh.
Ini bukan pacar saya kok, saya nggak punya pacar.
Salma, gue tahu lo gak akan nganggep gue sebagai pacar lo lagi.
Tapi buat gue,
Lo tetep cewek yang ada di hati gue sampai mati, Sal.
Udah kalau adeknya nggak mau buat saya aja deh.
Wah, cowoknya ganteng lagi, romantis lagi ya.
Tapi cara tadi berhasil kan bikin lo nyamperin gue?
Ih, apaan sih? Gak lucu tau gak?
Lo mau ke mana?
Yaudah, kalau gitu gue boncengin ya.
Nggak usah, gue mau jalan kaki aja, nggak mau dibonceng sama lo.
Yaudah kalau lo tetep gak mau gue bonceng, gue bakal tetep ngikutin lo, Sal.
Itu emang naik.

Kalau gue udah bilang gue bakal nemenin lo, ya gue jalanin.
Tapi tunggu sebentar ya. Gue mau beli perlengkapan dulu.
Karena gak baik masalah dipendam sendiri, Nat.
Lo perhatian banget ya, Sal.
Eh, Mas, parkir yang bener dong.
Mundurin mobilnya tuh, ngalangin jalan nih.
Oh iya, Pak.
Kenapa adegan FTV kayak gini dibikin slow motion?
Karena emang kenyataannya romantis banget.

Apa-apa, Neng.
Iya. Udah. Ku.
Mengalami perkembangan.
Pesat.
Sepertinya kunjungan rutin dari Bapak dan anak Bapak sangat mempengaruhi Ibu Meli.
Wah, saya senang sekali mendengar kabar ini, Dok.
Jadi saya sudah bisa membawa istri saya pulang besok.
Pak Ardi bisa membawa Ibu Meli hari ini juga.
Jadi saya bisa bawa pulang istri saya hari ini juga, dok?
Terima kasih ya, Dok.
Au.
Kalau gue puasa, batal berapa kali gue, Din?
Hello, siapa juga kali yang mau meluk lo?
Bikin rambut gue berantakan aja sih.
Lu budek apa enggak sih, hah?
Kalau gua turun, ini motor siapa yang pegangin? Hah?
Udah tahu gue lagi bawa barang pecah belah.
Dimas, please ya, ini tuh masih siang.
Bisa gak sih lu tuh gak ganggu gue sama temen temen gue?
Tampang yang kecanduan micin begini boncengin elu.
Kan ada gue, lu tinggal bilang aja kan.
Please ya, sekarang tuh gue lagi banyak masalah.
Otak gue beku, hati gue beku.
Jadi lo gak usah ganggu gue.
Denger, ini semua gara-gara.
Udah.
Santai, Bor, santai.
Gue malah pengen ucap terima kasih ke lu.
Karena apa? Kalau lu mau nganterin Dinda,
Senang hati gua.
Salaman dulu ya, salaman dulu.
Gua orangnya cinta damai dari lahir, ya.
Lu kalau mau berantem no sama yang suka sama Dinda aja.
Gua mau ogah. Ya, gua cabut dulu dah.
Buri, buri, buri, buri.
Tunggu, tunggu. Budi.
Jadi ninggalin gue. Gue sekarang mau pulang sama siapa coba?
Udah sih kan bareng gue aja bisa kan?
Eits, jangan dong.
Lu mau ke mana pun, sejauh apa pun itu.
Gue bakal anterin.
Sampai di sini aja ya.
Harus banget ya, Sal, lo turunnya di sini.
Nat, lo kan tahu alasannya apa.
Mau nanti gue dimarahin.
Diusir atau bahkan diancam.
Gue gak akan nyerah.
Pokoknya gue bakal luluhin hati bokap lo.
Satu aja syaratnya.
Lo mau jadi pacar gue?

lo mau jadi pacar gue
lo mau jadi pacar gue